Gambar dari udara ini memperlihatkan tembakan flare dan gas air mata.
Massa masih memadati seluruh ruas jalan tol dan Jalan Jenderal Gatot Subroto.
Polisi juga membuat barikade di sekitar Jalan Gatot Subroto memaksa massa mundur ke arah Semanggi.
Sampai saat ini, massa yang datang dari sejumlah universitas di Indonesia masih berkumpul di Jalan Gatot Subroto.
Ini membuat arus lalu lintas dari arah Semanggi menuju Slipi lumpuh total. Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari kawasan Gelora Bung
Tepatnya Anda saat ini berada di posisinya di mana? Ya, Dea, selamat malam. Kalau boleh saya laporkan, saat ini saya berada di dekat GBK Arena atau di dekat Hotel Mulia Senayan, di mana sejak
Lebih yang lalu di sini mahasiswa dan juga polisi terus beradu. Di sini ada, saya akan tunjukkan kepada Dea di sini dan juga pemirsa di rumah di studio. Di sini sedang ada tadi bentrok dari mahasiswa dan juga pihak kepolisian seperti itu. Pihak kepolisian terus berusaha untuk menyapu bersih wilayah dari Bakso Lapangan Tembak Senayan hingga ke arah GBK Arena ke Hotel Mulia.
Menuju ke gerbang utama yang ada di Jalan Asia Afrika ini.
Tadi juga sempat ditembakkan gas air mata.
Kemudian juga ada sedikit water cannon dan juga ada beberapa mahasiswa yang tadi harus diangkut oleh teman-temannya.
Karena menghirup terlalu banyak gas air mata dan itu menyebabkan para mahasiswa tersebut tumbang.
Dan saat ini juga mahasiswa terus berusaha untuk maju ke depan.
Seperti itu untuk menembus barikade polisi.
Karena kalau boleh saya gambarkan Dea, ini sudah dari tempat tadi pertama kali saya tiba di wilayah lapangan tembak Senayan ini.
Hingga saat ini saya melaporkan di GBK Arena ini sudah mundur sekitar hampir 500 meter.
Karena polisi sudah mulai masuk, maju ke depan seperti itu dengan menggunakan mobil-mobil pengamanannya seperti itu.
Dan saat ini juga di belakang saya sedang ada bakar-bakar yang dilakukan oleh mahasiswa.
Seperti itu, karena memang di sini mahasiswa terus berusaha untuk
Menyampaikan aspirasinya agar undang-undang yang ditunda oleh DPR dapat segera direvisi dengan total.
Karena menurut mahasiswa hal tersebut merupakan undang-undang yang tidak relevan.
Seperti itu tidak menyalahi prosedural.
Seperti itu dan harus segera direvisi.
Dan hingga saat ini memang kondisi yang ada di GBK Arena atau di Jalan Asia Afrika dekat Gelora Bung Karno ini juga memang masih sangat ramai.
Banyak sekali mahasiswa, dari tadi juga mahasiswa sambil terus berusaha untuk melawan kepolisian.
Di sini juga mahasiswa sambil menyanyikan lagu lagu kebangsaan untuk memberikan semangat kepada mereka.
Untuk terus berjuang menyampaikan aspirasinya.
Saya akan tunjukkan kembali kepada Anda, Dea, dan juga pemirsa di studio.
Di sini mahasiswa terus berusaha menembus barikade polisi yang ada di depan sana.
Dan di sini juga terlihat bahwa mahasiswa.
Terus berusaha mencari cara bagaimana bisa membekukan polisi seperti itu. Dan
Hingga saat ini memang aspirasi yang disampaikan oleh mahasiswa kepada DPR masih terus digalakan di seluruh Indonesia.
Tidak hanya di Jakarta, terkait dengan revisi undang-undang yang memang dinilai merugikan atau tidak sesuai dengan pro rakyat seperti itu.
Sehingga di sini mahasiswa terus berusaha untuk menyampaikan aspirasinya kepada DPR.
Dan seperti dilihat, Dea, di depan juga ada pihak kepolisian terus berjaga.
Dan mahasiswa juga terus berusaha untuk maju ke depan sana.
Mungkin bisa dilihat di layar seperti itu, bagaimana mahasiswa berusaha untuk maju ke depan menghalau seluruh pihak kepolisian yang ada di depan sana berjaga.
Karena tadi juga memang dari pihak kepolisian berusaha untuk membersihkan wilayah ini dengan ada lemparan dari gas air mata dan juga beberapa kembang api.
Anda menyatakan bahwa polisi sudah memukul mundur massa menjauhi.
Gedung DPR RI.
Lantas bagaimana dengan kondisi lalu lintas di sana?
Apakah ada penutupan jalan yang kemudian dilakukan oleh pihak kepolisian?
Kalau terkait dengan penutupan jalan, seluruh jalan yang ada di sekitar GBK Arena atau Asia Afrika menuju ke arah Senayan City dan juga ke arah Palmerah ini sudah ditutup total.
Bahkan menuju ke arah gedung Menpora pun di sini sudah ditutup.
Menuju ke arah belakang Gedung Senayan pun juga sudah ditutup.
sehingga memang di sini banyak sekali yang ditutup

Menemui beberapa warga yang kesulitan untuk pulang menuju ke arah stasiun Palmerah.
Karena memang jalanan di sini sudah ditutup.
Sudah sangat bahaya sekali karena memang di sini juga mahasiswa terus berusaha untuk menyampaikan aspirasinya kepada DPR.
Karena memang hasil dari pertemuan atau hasil dari yang dibicarakan oleh Bambang Soesatyo selaku Ketua DPR adalah menunda revisi undang-undang sampai batas waktu yang tidak ditentukan dan melihat situasi kondisi pemerintahan.
Namun hal tersebut juga masih akan terus dikawal oleh pemerintah mahasiswa.
Saya akan perlihatkan kembali kepada Anda.
Di sana kembali terjadi tembakan gas air mata dan juga kembang api dari pihak kepolisian kepada mahasiswa.
Mahasiswa juga berusaha untuk melawan seperti itu.
Dan maju ke depan untuk menghalau seluruh petugas yang sedang bertugas di sepanjang jalan Hotel Mulia yang ada di
Senayan ini, Dea.